Sosoknya biasa saja.
Suaranya lembut dan sopan.
Penggambaran lelaki Jawa.
Begitu kental melekat padanya.
Biasa dipanggil Tomo.
Pria paruh baya inilah pemilik sejuta jurus.
Dalam mengembangkan desa.
Dodo yang terletak di
Gresik, Jawa Timur.
Ia juga yang menjaga dan merawat lingkungan.
Dalam waktu yang bersamaan.
Musim kemarau yang melanda.
sebelum tahun dua ribu delapan belas
Membuat telaga ini yang menjadi
Satu-satunya sumber air bagi warga desa.
Harus mengalami kekeringan.
Bahkan tidak ada air sama sekali.
Justru dengan adanya kekeringan tersebutlah.
Yang menjadi titik balik.
Bagi seluruh warga desa Dodo.
Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Menjadi lebih berdaya.
Dengan adanya air yang melimpah.
Siapakah sosok di balik pengolahan air tersebut?
Pernah menjabat sebagai kepala desa Dodo.
Selama dua periode.
Yakni pada 2002 hingga 2003.
Kini Tomo menghabiskan sisa hidupnya.
Untuk mengabdi pada desa ini.
Dulunya Desa Doudo merupakan desa yang kering.
Tandus, bahkan kumuh.
sebelum tahun dua ribu delapan
Merupakan tahun yang tidak mudah.
Disebut-sebut desa yang memiliki telaga.
Biasanya tidak akan memiliki sumber mata air lainnya.
Pak Tomo, bagaimana sih Pak?
Awal mula kisah desa.
Dodo ini ketika dulu katanya sempat kekeringan air.
Sampai pada akhirnya sekarang berkembang.
Dan memanfaatkan air sebagai potensi utama.
Dulunya seperti apa, Pak?
Alhamdulillah kalau dulunya.
Di sinilah satu-satunya sumber air Desa Doudo.
Di telaga ini.
Kita mandi di sini.
Kita nyuci di sini.
Kita ambil minumnya juga di sini.
Bahkan juga kita memandikan ternak juga di sini.
Cuman yang jadi masalah.
Telaga ini tidak mampu memberikan air.
Sampai 1 tahun penuh.
Tetapi hanya bisa bertahan pada bulan 5, bulan 6 sudah kering. Nah,
Dari itu maka kadang-kadang.
Dari warga, sebagian warga kita itu.
Mencukupi airnya sehingga harus sampai cari ke luar desa.
Bagi yang mampu kadang-kadang juga mendatangkan air tangkian itu.
Nah, seiring dengan itulah maka beberapa usaha dilakukan di sini.
Setelah nggak ada air itu kita cobalah.
Ini kita dalamkan.
Tetapi dengan usaha didalamkan pun juga tidak.
masih belum bisa ya
Masih belum bisa, sehingga.
Kita juga coba lagi bikin sumur resapan-resapan di beberapa rumah itu kan.
Itu juga tidak bisa.
Ini yang kemarin itu semacam itu.
Benar-benar kekeringan, kita nggak ada air.
Seiring sejalan tahun 2008 itulah baru kita.
Ada sedikit harapan.
Sama dengan IPB waktu itu. Nah.
Sehingga di perbatasan desa itulah kita menemukan satu titik.
Yang ada peluang air bersih di kedalaman 102.
Kita dapat informasi itu.
Terus kita ajukan ke kabupaten.
Di tahun 2008 itulah kita ada pengeboran air bersih itu.
Alhamdulillah dari pengeboran itulah kita sudah mulai ada air.
Ya, pernah begitu sengsara tanpa adanya air.
Warga Desa Dodo yang sekarang berlimpah air.
Berusaha memanfaatkannya sebaik mungkin.
Khususnya untuk meningkatkan perekonomian.
Sutomo yang menjadi kader lingkungan.
Tak pernah surut semangat dalam mengajak warganya.
Untuk memanfaatkan air dengan bijak.
Yang paling membanggakan dengan adanya air ini.
Muncullah ekonomi-ekonomi masyarakat.
Banyak yang kalau dulu kita tidak bisa beternak.
Sekarang peternakan sudah menjamur.
Bahkan juga ada usaha budidaya jamur atau yang lain itu.
Dengan adanya air ini mereka bisa berkembang.
Itu ekonomi masyarakat juga. Membangkitkan
Dan yang paling penting kesehatan juga mendukung LBS itu lembaga.
Desa sehat itu juga kita dapatkan dengan adanya air.
Setelah terlepas dari kekeringan dengan membangun sumur,
Sutomo konsisten melakukan pengelolaan air berbasis masyarakat.
Melalui Himpunan Penduduk Pemakai Air Minum atau HIPAM.
Di desa Dodo, hipam ini dinamakan Hipam Kurnia.
Sebagai kader yang terus berupaya dan berinovasi merawat lingkungan di Desa Doudo ini,
Tomo tidak melakukannya sendirian.
Kader-kader lain di bawah komandonya juga turut serta.
Sosoknya yang begitu penyabar dan penuh pengabdian membuatnya dicintai warganya.
Beliau tuh sabar banget, Mbak.
Meskipun banyak yang apa ya, misal kayak sudah berusaha semaksimal mungkin gitu.
Terus ada beberapa warga yang kurang.
Katakanlah kurang puas gitu. Ini masih kurang Pak, ini masih kurang.
Tapi beliau tuh semaksimal mungkin menutupi kekurangan itu.
Dan sangat sabar menghadapi warga yang kayak apa banyak maunya kayak gitu tuh sabar banget.
Pelajaran mengabdi, pelajaran hidup.
Jadi tuh apa, kita hidup tuh nggak selalu untuk cari uang gitu.
Jadi kita juga bisa mengabdi untuk masyarakat. Jadi.
Untuk Pak Tomo itu kesejahteraan warganya gitu.
Meskipun beliau sudah
Bukan lagi seorang kepala desa, tapi
Beliau masih aktif, masih perhatian sama warga kayak gitu.
Membangun desa dari yang sebelumnya kering, tandus, dan kumuh.
Menjadi sebuah desa yang berdaya, bahkan menorehkan begitu banyak prestasi.
Bukanlah pekerjaan yang mudah.
Sutomo yang didukung oleh seluruh perangkat desa.
Memastikan setiap bagian dari Desa Doudo mengambil peran.
Kita berharap begini bahwa.
Kita ini di samping biar desa ini kelihatan hijau juga kita ke arah nih.
Karena ikut serta dalam menjaga kelestarian lingkungan.
Kita arahnya ke sana.

membawa sejumlah manfaat terbaik
memiliki perkembangan yang sangat luar biasa
penambahan laman sepanjang bikin
Sumur-sumber air di Desa Dodo, Kecamatan Panceng, Gresik.
Membawa.
Sejumlah manfaat untuk warga.
Selain dimanfaatkan untuk kebutuhan sehari-hari.
Seperti memasak dan mencuci.
Muncul peternakan hingga budidaya jamur.
Salah satu mata pencaharian utama warga desa Dodo.
Memang menjadi peternak ayam hingga sapi.
Sementara budidaya jamur juga dilakukan di beberapa rumah.
Seperti di rumah Hoirul.
Hoirul mengaku tak pernah terpikir.
Membudidayakan jamur sebelumnya.
Ia merasakan kualitas air hasil sumur resapan Desa Doudo.
Siapa yang menyangka?
Dari desa yang kesulitan air.
Kini Doudo bahkan berhasil menyediakan kebutuhan air.
Hingga ke desa tetangga.
Bukan upaya mudah bagi Sutomo kala itu.
Perlu energi luar biasa.
Untuk membangun.
Kepercayaan dan komitmen warga seluruh desa.
Dari desa yang kekeringan menjadi desa yang berkembang.
Dan khususnya fokus pada lingkungan.
Seberapa sulit sih, Pak, mengajak warga untuk
Apa ya, mengembangkan bersama-sama desa ini.
Supaya maju dan berprestasi.
Yang paling susah bukan kok masalah anggaran sih.
Ternyata mengajak masyarakat.
Merubah perilaku itu yang paling susah.
Di situ butuh pendekatan khusus.
Jadi langkah pertama yang kita butuhkan adalah
untuk membangun desa
Dari hati ke hati.
Semula memang banyak tantangan.
Dari desaku mengajak ke bersih itu kan susah.
Apalagi dengan kebiasaan.
Kebiasaan buang air besar di sembarang tempat.
Yang biasanya di luar terus.
Kita ajak ke dalam itu bukan hal yang mudah.
Tetapi setelah adanya beberapa penyuluhan.
Beberapa ajakan-ajakan itu.
Akhirnya di tahun 2004.
Kita sudah desa ODF.
Jadi sudah terlepas dari.
Ya, kebiasaan buang air besar sembarang.
Sudah terlepas dari tahun 2014 itu. Nah, itulah.
Jadi di sini peran kader.
Terutama di ibu-ibu yang paling banyak aktif.
Juga lewat kader-kadernya itulah yang bergerak.
Dari hati ke hati mereka menyentuh.
Jadi kita mulai dari hal yang terkecil dulu.
Di satu desa dulu, satu RT.
Kita fokuskan di situ.
Kita gimana caranya kita membentuk suatu komunitas.
Yang bisa merubah.
Dari situ kita berkembang baru.
Ke wilayah yang lain. Terakhir.
Di kampung RT 5 itu.
dengan banyaknya perubahan sejak dua ribu delapan belas
Kini desa ini begitu berdaya lewat beragam cara.
Yakni dengan membuat konsep kampung tematik.
Desa Doudo terdiri dari dua RW.
Masing-masing RW-nya terdiri dari 3 RT.
Kampung tematik menjadi tanggung jawab setiap RT.
Untuk menciptakan tema tertentu.
Sesuai dengan kondisi dan potensi yang dimiliki.
Seperti Kampung Si Cantik Cerdas.
Singkatan dari Kampung Siap Cari Jentik Cegah Demam Berdarah Sekarang.
Kampung ini berfokus pada upaya pencegahan penyakit demam berdarah.
Karena RT ini dekat dengan kebun.
Warganya kerap diserang demam berdarah.
Namun setelah adanya upaya tim Jumantik atau juru pemantau jentik,
Angka penderita DB pun menurun.
Tak hanya itu,
Mereka juga menanam tanaman anti nyamuk seperti lavender.
Serai dan jahe untuk menghalau nyamuk.
Bahkan tanaman tersebut kemudian diolah menjadi minuman hingga permen.
Selain itu ada juga Kampung Iling atau Kampung Edukasi Lingkungan Inovatif dan Kreatif.
Yang mengolah sampah MCK menjadi air untuk menyiram tanaman dan kebun.
Teknologi instalasi pengolahan air limbah atau IPAL ini pun ditekuni oleh warga di Kampung Ileng.
Limbah rumah tangga disalurkan ke satu saluran ipal tersebut.
Ya, pertama yang IPAL ini itu berlatar belakang dari warga yang kurang pengertian.
Jadi setiap warga itu membuang limbahnya di selokan.
Makanan jadi ada bau-bau yang kurang enak, yang kurang sedap.
Maka pada tahun 2017 kita dapat bantuan dari Perkim.

Jadi semua warga 54 rumah MCK-nya, jadi dari limbah mandi, cuci sama kakusnya masuk sini semua.
Dan di IPAL ini kita kelola kembali.
Jadi untuk limbah yang terakhir setelah pengelolaan itu kita gunakan untuk siram-siram tanaman dan juga perkebunan.
Tak hanya itu, warga setiap rumah juga diwajibkan membuat biopori sebagai upaya untuk menyimpan air sekaligus membuat pupuk kompos.
Jika Kampung Iling ahli dalam pengolahan limbah, kampung satu ini ahli dalam mengolah makanan.
Ya, kampung aloe vera yang menjadi primadona di Desa Daudo ini juga punya cara unik.
Mengembangkan konsep tematik mereka.
Kampung Aloe Vera memberdayakan tanaman lidah buaya yang jumlahnya tak terhitung lagi di kampung mereka.
Awalnya setiap rumah hanya diwajibkan menanam dua pot, namun lama-kelamaan setelah tahu tanaman ini dapat diolah menjadi berbagai olahan, jumlahnya mencapai ratusan pot.
Kini aloe vera yang ditanam warga bisa diolah menjadi 10 macam olahan makanan.
Di antaranya stik, es dawet, kerupuk, roti, hingga permen.
Nah Mbak, ini dari berbagai jenis olahan ini, bagaimana cara menjualnya ke pasar?
Kita dari untuk sekitarnya kan ada toko-toko sekitar produksi kita. Terus ada juga kita sampai ke luar negeri dari Malaysia.
Mayoritas di sini untuk bapak-bapaknya pekerjanya.
Pekerjaannya ada di Malaysia. Pekerjaannya di Malaysia. Dia bawa dari sini dibawa ke sana.
Itu apa? Salah satu produk atau semuanya? Itu kerupuk.
Yang favorit itu kerupuk. Oh, yang favorit itu kerupuk ya. Kerupuk aloe vera yang tadi dibuat itu tadi.
Oke, itu kan kalau olahan makanan. Kalau selain olahan makanan ada nggak sih?
Ada kita punya keinginan bukan hanya dikonsumsi, tapi yang lagi ngehits di sana kan ada kosmetik nih.
Skincare ya, dari aloe vera ya banyak ya. Itu gimana rencananya? Kita pengen.
Bikin yang benar-benar dari aloe vera kita sendiri, produk kita sendiri dibikin kosmetik.
Cuma kita kan nggak punya, gimana sih caranya ada yang bina kita benar-benar untuk ngolah jadi kosmetik itu sendiri.
Karena yang kita tahu kan, maklum kita ibu-ibu ya di sini, ibu-ibu sama bapak-bapak.
Taunya ya di dapur sehari-hari kita bikin makanan sama minuman ya kita olahnya jadinya itu gitu.
Untuk kosmetik ada keinginan, cuma untuk jalan ke sana kita belum punya benar-benar yang.
Kita.
Hanya itu, ada pula Kampung 3R atau Kampung Pengolahan Limbah Plastik, Reduce, Reuse, Recycle.
Berbagai kerajinan pun dibuat di kampung ini.
Warganya yang penuh dengan kreativitas membuat Desa Daudo tertata rapi dan apik.
Siapa saja yang berkunjung ke desa ini tentu akan terkesan dengan desain tata ruangnya yang menawan.

Pesona Desa Daudo memang tersohor.
Meski letaknya yang cukup jauh dari pusat Kabupaten Gresik, sekitar 1 jam perjalanan, siapa sangka desa ini punya segudang prestasi.
Beberapa penghargaan diraih desa yang dihuni 353 kepala keluarga ini. Di antaranya.
Lomba Desa Bersih dan Lestari tingkat Provinsi Jawa Timur tahun 2016 dan 2017, Best of the Best Permukiman Berwawasan Lingkungan Sekabupaten Gresik tahun 2017, hingga ISDA Award kategori.
Bersih dan sanitasi layak tahun 2017 dan masih banyak prestasi lainnya. Hingga kini, Sutomo masih menjadi pelopor Edu Green Village berbasis kearifan lokal di Desa Dodo.
Rasa bangga itu pertama, sesungguhnya kami merasa awal mempunyai ide ini kan ada perasaan nggak yakin, nggak pede, nggak mungkin lah.
Kita bisa merubah sifat dan karakter masyarakat yang dari desa kumuh menjadi desa bersih, nggak mungkin.
Tetapi setelah melihat satu dua orang kita tularkan, loh kok cepat, kok bisa. Nah, itulah terus mereka berkembang dari satu RT bisa ke satu desa.
Itu merupakan suatu kebanggaan tersendiri.
Kebanggaan karena mereka mempunyai tradisi, mempunyai kebiasaan kerja bareng-bareng, kebersamaan itu yang dia dukung.
Pada saat mereka bareng-bareng itu sudah tidak ada membedakan mana antara aku ini kepala desa atau aku ini perangkat.
Mereka sudah kerja bareng, kita guyup sebagai warga desa itu yang paling membanggakan bagi kita.
Jadi kerja ini adalah semata-mata karena kebersamaan dari warga itu, bukan karena kalau satu orang atau dua orang, tapi semata-mata dan kebersamaan itu.
Mereka mau berubah bergerak.
Bersama untuk merubah desa ini.
Tak hanya prestasi akademis, Sutomo juga menjadi penggerak badan usaha milik desa.
Di antaranya catering Mbok Doudo, Bank Sampah Harapan, hingga Wong Doudo Craft.
Pok Dodo merupakan BUMDes yang bergerak di bidang makanan atau catering.
Hingga saat ini beragam olahan dibuat seperti stik dan.
Es krim dari sayur dan buah.
Juga kacang mete sebagai produk utama hasil desa Doudo.
Bok Doudo sendiri biasa dikelola oleh ibu-ibu warga Doudo.
Mereka siap menerima setiap pesanan yang datang.
Mulanya memang produk komoditi utama di sini itu kan jambu mente.
Selama ini kalau seperti jambu mentenya itu banyak yang cuma diambil kacangnya, kemudian jambunya itu dibuang.
Jadi dari Mbak Udo-Udo kemudian diolah menjadi sari jambu mente, kemudian.
Kacangnya di oven seperti tadi.
Kemudian Mbok Dodo juga berpikir untuk gimana caranya supaya anak-anak yang tidak suka sayur sama buah itu bisa mengkonsumsi sayur dan buah, tapi secara tidak langsung.
Jadi dibuatkan caranya dengan es krim.
Kemudian buat juga steak.
Kalau stick itu kan tahan lama, Mbak.
Jadi kita bisa memproduksi dalam jumlah yang lumayan.
Kita titip-titip, jadi bisa tahan lama.
Selain catering Mbok Dodo, Sutomo juga menggerakkan bank sampah.
Bank sampah ini ada sejak 2000.

Dinamai Bank Sampah Harapan, warga desa Doudo diwajibkan menabung sampah seminggu sekali, khususnya di hari Minggu.
Awal mulanya Bank Sampah Harapan ini didirikan karena keprihatinan Sutomo akan sampah yang tidak dimanfaatkan dan dibuang begitu saja.
Tak hanya mendapatkan untung dalam rupiah, desa pun menjadi lebih bersih dan asri.
Warga Dawudo diwajibkan untuk menabung bank sampah dikarenakan
Untuk menghindari kekumuhan.
Oh gitu ya. Terus untuk waktu nabungnya sendiri ada?
Waktu nabungnya sendiri itu biasanya satu minggu satu kali, dilakukan pada hari Ahad.
Orang nabung itu orangnya ke sini, kemudian ditimbang.
Kita cuma membawa sampah dan buku tabungannya aja.
Biasanya sih dipilah kemudian baru di store.
Untuk sistem penarikannya itu biasanya dilakukan pada waktu 1 tahun sekali di bulan Ramadan.
Biasanya sih kalau masyarakat butuh untuk kerajinan, kita ambil di bank sampah.
Sisanya itu dijadikan, diuangkan.
Tak cukup itu, barang-barang bekas yang sudah dikumpulkan di Bank Sampah Harapan.
Biasanya akan dipilah dan diambil kembali oleh warga yang akan membuat kreasi.
bagaimana cara membuat kreasi
Salah satu BUMDes yang memanfaatkan sampah tersebut adalah Wong Dodo Craft.
Sampah diusulap menjadi barang bermanfaat seperti tas, vas bunga, kotak tisu hingga kostum dari bahan bekas.
Wong Daudo Craft ini bahkan pernah memenangkan lomba peragaan busana daur ulang tingkat Kabupaten Gresik dengan membuat pakaian dari bungkus mie instan.
Kini Wong Dodo Craft menggunakan kantor BUMDes sebagai lokasi pameran hasil kerajinan.
Mereka juga mengembangkan penjualan melalui sistem online.
Desa Dodo yang dulunya gersang kini kian asri.
Siapa saja yang berkunjung ke desa ini pasti terpikat oleh daya tariknya.
Warganya yang begitu ramah, terbuka, dan mau berbagi ilmu dengan siapa saja.
Semakin menghangatkan suasana desa ini.
Tingkat kesadaran mereka terhadap lingkungan pun begitu tinggi.
Kerja bakti untuk membersihkan desa kerap diadakan agar Dodo tetap bersih dan hijau.
Nah, Pak Tomo, kalau bicara soal masyarakat di Desa Dodo ini sendiri,
Sebenarnya seberapa sulit sih Pak mengedukasi?
Warga di Desa Doudo ini untuk tetap menjaga lingkungan selalu seperti apa?
Ơ.
Apabila sudah tersentuh hatinya, dia akan tergerak dengan sendirinya.
Contohnya semacam ini ya.
Kalau di sini tidak ada perbedaan antara pemerintah.
Kalau sudah bekerja gini ya, sudah tidak ada lagi antara kepala desa ataupun warga.
Semua bergerak satu.
Itu ada sekdesnya, ada kepala desanya, semua ikut bekerja sama, tidak ada perbedaan.
Dari situlah maka.
Mereka akan kompak.
Tidak ada lagi perbedaan di saat bekerja semacam ini.
Meski bukan desa yang besar, semangat warganya begitu berkobar.
tatkala diajak bergerak merawat lingkungan.
Sutomo begitu bersyukur mendapat banyak dukungan dari berbagai pihak.
Peran utama setiap warga desa Doudolah.
Yang membuatnya semakin tak gentar untuk terus memajukan desa.
Kiprahnya bisa dilanjutkan oleh generasi muda Desa Dodo.
Dan yang paling membanggakan, Mbak,
Sesungguhnya bukan penghargaan yang kita banggakan, bukan.
Sehingga memang butuh piagam penghargaan.
Tapi yang paling butuh adalah bisa merubah perilaku, itu yang paling utama bagi kita.